Dua alat berat dioperasikan untuk membersihkan abu vulkanis yang menutup jembatan penghubung desa.
Dan juga akses jalur menuju Kabupaten Malang.
Puluhan warga antre untuk bisa melintas jembatan dan menyelamatkan harta benda di zona merah.
Alat berat mulai diturunkan untuk melakukan pembukaan jalan.
Kita lihat ada dua eskavator di sini yang akan digunakan untuk membuka jalan, khususnya jalur jembatan.
Dari desa Kajar Kuning menuju ke Curah Koboan.
Dan ini adalah akses satu-satunya menuju Kabupaten dan Kota Malang sebelum Geladak Perak bisa dioperasikan.
Kita juga bisa melihat seperti apa abu di sini mengeluarkan asap.
Ini indikasi bahwa abu vulkanis yang berada di area ini, di Kajar Kuning yang menutup rumah warga ini,
Masih dalam keadaan panas.
Dan ini kenapa warga tidak diperkenankan untuk melalui jalur ini.
Meski demikian, banyak warga yang tetap berupaya untuk
Masuk ke wilayah Kajar Kuning dan juga Curah Koban untuk mengambil perlengkapan rumah tangga mereka yang masih ada di sana.
Salah satunya bersama saya ini. Ya Pak, dengan Bapak siapa?
Pak Heri, apa yang masih tertinggal dan ingin diselamatkan di sana?
Masih banyak barang-barang pakaian, terus alat-alat rumah tangga, piring, gelas, macam-macam kompor, dan lain sebagainya.
Dan kenapa baru mengungsi sekarang, Pak?
Masih kemarin masih menunggu bantuan rumah dari pemerintah, Mas.
Belum apa ya, ya masih belum menunggu kloter tahap akhir karena memang jumlahnya banyak kan mungkin.
Jadi masih baru dapat 3 hari yang lalu lah dari sekarang, dari hari ini.
Sementara untuk lahan pertanian bagaimana, Pak?
Lahan pertanian beberapa ada yang selamat, termasuk ini.
Sekarang yang diinjak ini apa ya, tertutup abu.
Jadi sekarang kita sedang berdiri di atas lahan pertanian Bapak.
Ya, keluarga milik keluarga saya yang ini.
Dulu ini kebun salak, sekarang.
Kemarin diubah, setahun terakhir diubah jadi tebu, sekarang ya jadi begini.
Nggak bisa ditanemin lagi.
Kami turut berduka dan semoga ini segera selesai, Pak ya.
Dan diperkirakan masih akan ada terjadi erupsi susulan sehingga warga tidak boleh masuk ke area zona merah ini.
Hingga saat ini ada lebih dari 1.900 warga mengungsi di 12 titik di Kecamatan Candipuro.
Dan pemerintah berupaya untuk bisa melakukan relokasi dan juga evakuasi beberapa warga yang masih enggan meninggalkan zona merah. Eka Rima.